Kakek Guru Hasanuddin sendiri.
Sendiri kepadanya. Kakek Guru Hasanuddin. Bagaimana? Ayo bangun.
Aku harus segera menolong.
Dan juga Syekh Hasanuddin.
Kemudian setelah itu.
Menyerang kerajaan Dewi Samudra.
Untuk menyelamatkan putraku.
Mau ke mana kau, Siliwangi?
Kau masih hidup.
Ayo, ikutlah denganku.
Kau akan aku jadikan tamu kehormatan.
Di acara pernikahan.
Raden Walang Sungsang.
Dan Dewi Samudra.
Jangan harap itu terjadi.
Di saat aku masih hidup.
Ini tidak bisa dibiarkan. Aku harus segera minta pertolongan Raden Gagak.
Rasakeun tah sia. Puas.
Orang ini, mengapa dia terus mengaku sebagai Rai Kian Santang?
Bagaimana mungkin jika Raiku hidup kembali?
Aku melihat sendiri dia sudah dimakamkan.
Yunda, percayalah padaku.
Aku raimu Kian Santang.
Mungkin ini tidak masuk.
Ini memang tidak masuk akal.
Raiku, Rai Kian Santang sudah meninggal.
Lalu kamu datang mengaku sebagai Raiku Kian Santang.
Bagaimana mungkin aku bisa percaya?
Jangan percaya nih, Mas.
Dia mah pasti pembohong.
Kan Raden Kian Santang teh sudah meninggal.
Masa tuh dia mau hidup lagi?
Atuh acolog-acologan.
Percayalah aku Kian Santang.
Aku hanya mati suri.
Aku tidak benar-benar meninggal, Yunda.
Kakek Guru Hasanuddin sendiri yang menolongku.
Kalau kalian tidak percaya.
Kalian bisa tanyakan sendiri kepadanya.
Bagaimana dia bisa mengenal kakek guru?
Sebenarnya dia jujur atau berbohong?
Lepaskan Nimas Rara Santang.
Atau kau akan mati.
Bidikanku tidak pernah lepas dari sasaran.
Nyimas Rara Santang.
Raden Gagak Lumayu.
Ada apa ini?
Aku sedang meyakinkan Yunda Rara Santang.
Bahwa aku Kian Santang, kakek guru.
Rai Kian Santang.
Raiku sudah meninggal.
Aku melihat dengan mataku sendiri.
Dia dimasukkan ke liang lahat.
Tidak mungkin Rai Kian Santang bisa hidup kembali.
Dan kakek lihat wajah dia.
Dia berbeda dengan raiku.
Nyimas Rara Santang.
Raden Gagak Lumayung ini sebenarnya adalah
raden kian santan
kakek guru kian santan
Santang.
rada kian santan
Yang berubah wajah.
Setelah hidup kembali dari mati suri.
Kelak dia akan berubah kembali wajahnya menjadi Raden Kian Santang.
Setelah mendapatkan mustika merah delima.
Apakah bisa seperti itu, kakek?
Apakah itu benar terjadi seperti itu, Kak?
Ya, begitulah keadaannya, Nyimas.
Ini benar kamu.
Ini.
Keajaiban, Rai.
Kamu hidup sampai.
Terima kasih telah membantu.
Untuk meyakinkan Yunda.
Inilah salah satu kebesaran.
Dan kekuasaan Allah.
Kita patut bersyukur.
Allah lah yang telah.
Mempertemukan kita kembali.
Yang terpenting bagi kita sekarang.
Kita harus segera pergi dari sini.
Yang sedang berperang melawan.
Raden Walangsungsang.